Lain Samsung, lain lagi yang satu ini.
Setelah gagal mencapai target,
Google kembali meluncurkan proyek Android One.
Kali ini Google menggandeng produsen telepon seluler asal Tiongkok Xiaomi.
Nah, sebetulnya apa sih perbedaan Android One kali ini dibandingkan yang sebelumnya?
Berikut laporannya untuk Anda.
Xiaomi dan Google telah mengumumkan ponsel low-end terbaru mereka, Xiaomi Mi A1.
Mi A1 merupakan bagian dari project Android One.
Ponsel ini menggabungkan hardware buatan Xiaomi dan sistem operasi Android milik Google.
Fitur utama Xiaomi Mi A1 di antaranya adalah penggunaan dua kamera.
Layar yang luas, dan bodi yang seluruhnya terbuat dari metal. All.
yang membuat permukaan telefon sangat lembut untuk penggunaan
Surface of the phone very, very smooth to the touch. Project Android One adalah gagasan Google untuk membuat ponsel pintar dengan harga murah.
Dengan menggandeng produsen lokal di negara berkembang.
Tujuannya agar semakin banyak orang terhubung dengan internet.
Google pertama kali meluncurkan project Android One pada Juni 2014 di India.
Kemudian menyusul di Indonesia dan Filipina.
So Android One, we created Android One.
Program because we wanted to help users.
Users get higher quality devices at lower prices. And
In Indonesia, this was 2 years
We worked with a number of local partners to help make that happen. And a very big
Part of the Android One program was being able to
Get Android updates out to users as quickly as possible.
Sayangnya, Android One kurang mendapat sambutan baik di pasaran.
Berdasarkan laporan lembaga riset Business Insider Intelligence.
18% pada tahun berikutnya.
Di Indonesia, saat itu Android One dipasarkan bersama oleh
Nexion, Evercross, dan Mito dengan harga Rp900.000 hingga Rp1,4 juta.
Kurangnya dukungan purna jual merupakan salah satu penyebab Android One kurang diminati.
Google tampaknya belajar dari pengalaman.
Dan mengubah strategi dengan menggeser target pasar ke segmen menengah.
Akan dijual di kisaran Rp3 juta.
Danang Wisanggeni, Jakarta.